Yang beredar itu udah nggak benar ya. Tapi dalam waktu dekat apakah ada pertemuan Pak Jokowi dengan Bu Mega gitu, Pak? Ini kan Yang jelas kita tetap kerja seperti biasa.